Di tengah pandemi COVID-19, sektor pertanian nasional mampu tumbuh positif.
Panen raya adalah saat yang dinanti oleh jutaan petani di Indonesia.
Ya, Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo membuka rangkaian peringatan Hari Tani Nasional.
Yang jatuh pada Kamis 24 September 2020.
Dengan acara puncak panen perdana sayur hidroponik dan peresmian program pemberdayaan 500 ribu petani Indonesia mengenai COVID-19.
Apalagi di saat COVID.
Pandemi seperti ini, semua harus berkonsentrasi bahu-membahu.
Mengenergi pertanian, menyemangati para petani untuk terus melakukan produktivitas di bidang pertanian.
Yang lain bisa ditunda, tapi makanan tidak boleh ditunda.
Oleh karena itu, Kementerian Pertanian tidak boleh sendiri.
Harus bersama-sama yang lain ya untuk bisa mengakselerasi pertanian.
Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo menambahkan,
Kemajuan sebuah daerah, kabupaten, provinsi, bahkan negara ditentukan akselerasi pertanian.
Oleh karena itu,
Pihaknya terus mendorong petani-petani muda untuk yakin pada masa depan sektor pertanian.
Terutama setelah masuknya teknologi mekanisasi dan teknologi informasi.
Yang dapat meningkatkan daya saing produksi dan distribusi.
Jadi tantangan kita ke depan yang pertama adalah tentu kita menumbuhkan areal pertanaman baru.
Tanam baru itu menambah luas tanah.
Tanam.
Baik untuk 9 komoditas pokok kita, sekarang kita untuk mengurangi impor kita.
Yang kedua, kita mendorong kepada diversifikasi.
Kemudian yang ketiga, lumbung pangan nasional, lumbung pangan masyarakat kita dorong.
Yang terakhir yang Pak Menteri sampaikan tadi, modernisasi.
Sejak terjadi pandemi COVID-19, sektor pertanian muncul sebagai satu-satunya sektor.
Padahal berdasarkan data BPS.
Pemerintah berharap sektor pertanian mampu menjadi pilar utama ekonomi nasional.
Di tengah ketidakpastian pertumbuhan ekonomi Indonesia akibat pandemi COVID-19.